Kamu juga harus makan. Sini, aku ambilin untuk kamu. Bu, tadi.

Buka usaha sendiri. Di mana? Di Longkali, Tuan, Nyonya. Desa kelahiran kami. Iya, Tuan.
Saya mengerti. Ya kalau itu memang sudah jadi keputusan kalian, kami tidak bisa menghalangi.

Kamu pasti capek sekali. Ya enggak lah, ini kan sudah kewajibanku. Iya, tapi
Nyapu, nyetrika, nyuci. Aku.
Kamu lihat ke mana larinya pencuri itu? Pasti ke sana. Kurang ajar. Ayo kita kejar. Pak, Pak, Pak, itu malingnya, Pak. Ampun, ampun, ampun, ampun. Pak, sabar. Tolong, tolong, tolong, tolong. Jangan main hakim sendiri. Tolong, dengarkan saya, tolong.
Biar masalah ini diselesaikan di rumah saya.
Yang nggak berkepentingan silahkan pulang.
Pak, cuma di sini.
Ayo ikut kami. Jangan kasar-kasar.
Udah.
Jadi kalian ini suami istri.
Lalu kenapa kalian sampai nekat mencuri?
Kami tidak punya rumah, Tuan.
Ya, emangnya kalian tidak bisa bekerja yang benar selain mencuri?
Kan masih banyak pekerjaan yang halal.
Karena tidak ada orang satupun yang mau menerima kami untuk bekerja di tempat mereka, Tuan.
Kalau begitu kalian kerja saja di rumah saya.
Pak Rajab, saya pikir semua orang berhak untuk mendapatkan kesempatan kedua.
Nanti Bapak akan saya ganti dua kali lipat semua barang yang sudah dicuri dan dirusak.
Saya harap masalah ini sudah selesai.
Saya mohon pengertiannya.
Jadi sekarang Pak Rajab dan yang lainnya boleh pulang.
Terima kasih, Tuhan.
Kasih, Tuan.
Luas sekali rumah ini.
Perabotannya lengkap dan mewah.
Kalau saja aku punya rumah seperti ini.
Setiap hari kalian harus membereskan rumah ini.
wah oh ya ampun